Nama gue Nikasius Dirgahayu, profesi gue barber. Income gue dan barbershop gue menurun.
Drastis banget sejak pandemi ini karena orang-orang yang pasti pada takut buat.
Datang ke barbershop gitu loh. Kalau kalian pengen potong rambut sendiri di rumah, ya paling.
Itu sama yang pasti punya sisir, punya kaca, yang pasti punya kaca. Nanti gue akan kasih.
Tahu lu gimana caranya megang kacanya segala macem sambil pakai ukuran nomornya, guardnya itu.
Tempelkan selalu clipper pada kulit kepala, cukur dengan gerakan dari bawah ke atas.
Lepaskan saat sudah sampai lengkungan atas kepala.
Disarankan mencukur dengan kondisi berdiri agar pergerakan tangan lebih leluasa.
Selama mencukur rambut, potong sisi kanan dengan tangan kanan dan sisi kiri dengan tangan kiri. Ya.
Perhatikan genggaman tangan. Nah, guard-guard ini ada ukurannya.
Jadi kalau bagi gue ketika kalian dapat, biasanya standarnya dapatnya itu dari nomor 1 sampai
Nomor 4. Kalau kalian kanan kirinya pakai nomor 1, berarti di atasnya seenggaknya pakai nomor 4.
Gunakan kaca untuk melihat rambut di bagian belakang. Pastikan bisa melihat keseluruhan area belakang.
Sisir terus sesuai guard dan cukur sampai dirasa cukup rapi.
Ingat, tujuan mencukur sendiri untuk merapikan saja, bukan styling.
Oke, satu lagi yang pelajaran, di setiap clipper ini ada namanya gagang yang ini, namanya levering.
Untuk safety-nya adalah pakailah yang paling.
Leveringnya, gagangnya diturunin ke bawah, baru nyalain.
Kegiatan mencukur ini hanya perlu waktu sekitar 45 menitan bagi pemula.
Jika merasa kurang percaya diri untuk potong sendiri, pastikan kondisi barbershop yang dikunjungi.
Mulai dari kebersihan lokasi, pemakaian masker bagi pengunjung dan barber,
Dan kesterilan alat-alat potong.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.